Indonesia Financial Group atau IFG sebagai holding BUMN yang berfokus pada bidang perasuransian dan penjaminan.
Berupaya meningkatkan kesadaran masyarakat akan pentingnya kesehatan, terutama di saat pandemi COVID-19.
Salah satunya dengan mendorong masyarakat untuk memiliki proteksi yang mampu berimbas positif terhadap perekonomian tanah air.
Melalui webinar bertajuk Langkah Baru Perasuransian di Masa Pandemi yang digagas IFG.
Direktur Keuangan dan Umum IFG Rizal Ariansyah mengatakan, pandemi COVID-19 telah memberikan dampak terbatasnya aktivitas fisik masyarakat yang mempengaruhi perekonomian.
Masyarakat yang masih menganggap asuransi sebagai kebutuhan tersier, sehingga membuat upaya masyarakat membeli produk asuransi makin jauh dari yang diharapkan.
Dan FG ingin membantu pemerintah dan OJK untuk bisa bersama-sama meningkatkan pemahaman kepada masyarakat untuk mau berasuransi.
Dan bisa memahami asuransi yang kita juga sama-sama jaga, tidak sekedar hanya berinvestasi.
Tapi marwah asuransinya sendiri untuk bisa menciptakan proteksi itu lebih dikedepankan.
Sementara Otoritas Jasa Keuangan OJK sebagai pengawas diharapkan mampu mengembalikan kepercayaan masyarakat terhadap bisnis asuransi di tanah air.
Jadi kita baru saja menerbitkan POJK tentang tingkat kesehatan.
Di mana dalam POJK ini kita menilai kesehatan perusahaan asuransi lebih holistik.
Tidak lagi hanya melihat.
Dari unsur-unsur finansial semata gitu ya, tidak hanya lagi dari balance sheet maupun profit and loss-nya.
Tapi lebih luas lagi, dari mulai profil risiko masing-masing perusahaan.
Karena perusahaan kan tentu dengan portofolio bisnis yang berbeda, profil resikonya akan berbeda.
IFG sebagai holding memiliki sinergi yang saling melengkapi sehingga membentuk ekosistem perusahaan asuransi.
Dengan kolaborasi perusahaan asuransi di bawah IFG.
Diharapkan mampu menghindari persaingan tidak sehat dan diharapkan pencadangan perusahaan asuransi cukup.
Sehingga mampu memberikan perlindungan dan rasa aman kepada masyarakat Indonesia.